Ma, udah dong, Ma.
Ya kalau memang Catherine kelihatan bahagia sekarang.
Ya udah gak apa-apa.
Iya, dan harusnya kita juga bisa kayak gitu, Ma.
Tolong kita tuh harus lebih ikhlas lagi, Ma.
Mama jangan selalu memaksa Catherine untuk.
Melanjutkan pernikahan ini, Ma.
Catherine udah buat keputusan.
Mbak, saya mau tanya.
Kalau ruangannya Aldebaran Alfahri.
Sama Andin Karisma Putri.
Pak Aldebaran dan Bu Andin dirawat ruang sama.
Di ruangan VVIP 3 ya.
Makasih banyak ya. Iya.
bener ini ya
Kita berdua bisa ketemu sama Al Andin ya.
Tapi lagi istirahat atau lagi tidur sekarang?
Oh, enggak.
Mereka di dalam. Di situ.
Gimana keadaan kamu, udah lebih baik sekarang?
Alhamdulillah saya baik kok.
Mudah-mudahan bisa cepat pulang ya.
Terima kasih doanya.
Ke tempat.
Alhamdulillah sudah jauh lebih.
Mama bener-bener mau minta maaf ya.
Gara-gara Nino kalian berdua jadi seperti ini.
Aku gak suka dengan perilaku.
Tapi aku tetap.
Asalkan dia tidak mengulangi kesalahan yang sama lagi.
Dan aku minta dia juga.
Untuk jangan memaksa.
Atau memisahkan aku dengan anak aku.
Pokoknya mama akan berusaha sekuat tenaga.
Gak ngambil Reina dari kamu ya.
Kamu tenang aja.
Kami nggak akan membiarkan Nino berbuat seperti itu.
Kasian orang tuanya Nino.
Karena ulah dia.
Mereka harus tanggung jawab semuanya.
Sama om sama.
tante yang paling cuma minta
Anak kami berdua aja sekarang.
Supaya cepat sembuh.
Iya, bagus sekali.
Dan kalian berdua biar.
dan kita berkumpul lagi
Om sama sekali.
Kamu udah sehat.
Ya.
Atas kelakuan Nino.
Kamu udah sehat lagi.
Saya nggak suka sama kelakuannya.
Tapi apa yang dilakukan Nino?

Harus fokus biar sesuai sama yang udah diukur.
Mumpung mereka lagi pada kumpul.
Kayaknya enak kalau gue kerjain temennya Elsa.
Dia pasti udah tahu.
Dan akan menghindar.
Gue akan buat seolah Elsa yang cilakain temennya.
Lu kenapa sih bikin gara-gara mulu sama si Elsa?
Kali-kali kita kasih pelajaran tuh si Yati.
Iya, biar nggak cari gara-gara mulu.
Udah gak usah, gak usah.
Nanti yang ada kalian dapat masalah.
Kalian nggak mau kan terus-terusan hidup di sini?
Mau keluar kan dari sini?
Iya sih, Sa. Iya sih.
Hidup lo gak akan tenang.
Hidup lo yang gak akan tenang ya, Ti.

Bagus.
Wah, iya bagus banget. Waduh, sekarang Nonrena udah pinter gambar nih. Ya dong. Aku udah gak sabar. Nanti.
Kalau Dede Askara udah pulang, aku mau kasih tahu Oma ah. Eh, Gemoy jangan lari-lari. Pak Riza, makasih ya, Mbak Jess. Iya. Gemoy. Oh iya, Mbak Jess.
Kita udah tahu tentang Bu Andin udah sadar. Ya, semoga Bu Andin cepat pulang ke rumah. Iya, Mbak.
Kita berdua senang banget dengar kabarnya. Makasih banyak ya Pak Uya, Pak Boim doanya. Saya juga rencananya.
Nanti siang saya pengen jenguk Mbak Andin ke rumah sakit. Semoga ya di sana keadaannya semuanya Mas.
Al, Andin membaik. Kalau begitu Uya titip salam sama Bu Andin sama Pak Al. Boim juga ya, Mbak.
Aku sampaikan. Oke, kalau gitu aku masuk dulu ya. Silakan. Siap, Mbak.
Andin, Mama sama Papa mau pamit ya. Kamu mudah-mudahan cepat sembuh, cepat pulang ke rumah ya.
Makasih ya, Tante, Om, udah mau datang ke sini. Ya, sama-sama, Andin. Oh ya, Pak Surya, Al, Andin, kami pamit.
Ya, soalnya kasihan kan Keisha dititipin ke Bu Sarah, takutnya nanti capek. Iya.
Saya antar ke depan ya. Nggak usah, Mas, udah nggak usah repot. Nggak apa-apa.
Hati-hati di jalan.
assalamualaikum miss gigi
Pak Boim, Pak Uya bilang bagus.
Mereka nggak salah.
Ini gambarnya bagus banget.
Pasti udah gak ada yang lain.
Aku mau kasih tahu Oma ah.
Sementara jangan ke kamarnya Oma dulu ya.
Jangan ganggu oma ya, jangan berisik.
Soalnya Oma baru.
Aku mau tunjukin.
Miss Kiki kasih tau.
Reina pas oma udah bangun gimana?
Soalnya Oma baru aja istirahat.
Nanti kalau udah bangun.
Baru Rena boleh ke kamar oma.
Ya udah deh.
Kecapean banget deh.
Iya, terus juga pasti.
Gimana kalau sekarang kita ganti baju?
Makan siang terus bobo siang. Ya.
Mbak, tadi kan.
Mau ke rumah sakit.
Mau cek kondisi Mas Al sama Mbak Andin.
Kayaknya ibu nggak bisa ke rumah sakit.
Terus ibu titip pesan ke Kiki.
Buat ngasih tahu Mbak Jess kalau Mbak Jess aja.
Sementara buat gantiin ibu ke rumah sakit ya.
Emang aku rencananya mau ke rumah sakit ke Miss Kiki.
Siapin baju gantinya Mas Al sama Mbak Andin ya, Mbak ya.
Oke, saya tunggu ya.
Pak Chandra. Iya.
Pak Chandra, Bu Chandra, saya sekali lagi terima kasih ya.
Udah mengunjungi Al dan Andin.
Itu harus, Pak.
Anggaplah itu sebagai permintaan maaf kami.
Kita harus saling memaafkan lah.
Oh iya.
Ada yang mau saya tanyain sebenarnya.
Nino nggak tahu kan soal Andin sudah sadar?
Nino belum tahu.
Saya mengerti, kami itu sempat ragu.
Apa perlu kasih tau Nino apa enggak.
Takutnya malah terjadi sesuatu.
Makanya kami nggak kasih tahu.
Nino sempat ke sini.
Nah.
Mau ketemu sama Andin.
Tapi akhirnya malah ketemu sama.
Aduh.
Saya sudah melarang Nino.
Ngapain dia ke sini?
Tapi dia nggak bikin masalah kan, Pak?
Nah, itulah.
Niatnya memang mau minta maaf.
Cuman karena waktunya nggak tepat menurut.
Saya tuh waktunya nggak tepat.
Al malah jadi emosi.
Aduh.
Ya ampun.

Dia tuh gak pernah mau dengerin nasihat kita, Pak Surya.
Padahal kita udah bilang sama dia tolong jangan datang lagi.

Tolong tahan dulu sampai keadaan membaik.
Sehat.
Ya kan?
Aduh.
Keisha sayang.
Boneka ini.
tolong tahan dulu semoga aja
sudah saya dari
Alhamdulillah.
Jadi boneka itu bisa menemenin Keisha.
Gue selalu pengen ketemu sama Keisha.
Semoga nanti gue bisa ketemu Keisha lagi.
Walaupun hanya dari kejauhan.
Lihat, ada boneka dari Om ya.
Kalau ini adalah boneka dari Ricky.
Aku cuma gak mau.
Kalau nantinya ada yang gak nyaman.
Apalagi kalau sampai tahu boneka ini memang benar dari Ricky.
He's so busy right.
Now and I cannot reach him because he's outside the office. Okay, at least if like that ya, why Mr.
Outside. I'm very sorry, sir.
I got confirmation.
Finally you come. So, where
jadi kenapa kita harus bicara tentang bisnis ini
I'm sorry first because I had a
Family issue. Let's talk inside.
Follow me, please. Oke. Aku kangen deh sama Rena.
Sekarang jam berapa sih? Ini udah.
Udah waktunya Rena tidur kan, Din?
Saya yakin Rena tuh lagi istirahat.
Nanti ganggu loh.
Mending nanti ya.
Padahal aku kangen banget loh.
Kenapa Al? Din?
Andin tadi tuh minta video call Rena.
Ini jamnya Rena istirahat, Pak.
Nanti takutnya keganggu renanya.
Ya, lebih baik sore aja, Ndin.
Takutnya tidur dia.
Bu Andin semakin membaik.
Doanya banyak orang.
Oh iya Pak, ini ada.
Berkas yang perlu Bapak tanda tangani, Pak.
Karena sebelumnya saya nggak ngasih tahu Bapak.
Kalau saya mau ke sini, Pak?
Mengganggu istirahat Bapak.
Beberapa.
Pak Riza.
Dan tebusin obat ini.
Buat Ibu Rosa ya.
Cepetan, jangan lama-lama. Yaudah deh.
Iya, udah seharian.
Ibu ndak keluar kamar tadinya.
Mau pakai ojek online.
Tapi kayaknya makin lama.
Yaudah deh kalau gitu.
Biar saya naik motor biar cepet ya.
Sakit kok gantian sih.
Yang satu belum sembuh.
Yang lain udah nyusul sakit juga.
Ya, mending kita doain aja.
Semoga Ibu Rosa sakitnya nggak berlanjut.
Biar cepet sehat dah.
2 hari lah udah sembuh lah ya.
Biar rumah ini tuh jauh-jauh gitu dari huru hara.
Yaudah nanti kalau Pak Riza udah datang.
Obatnya kasih ke Kia di dalam ya.
Tante Mayang kenapa hubungin aku terus sih?
Kalau aku angkat nanti yang ada malah berdebat lagi.
kamu kalau mau berbicara
Memang masih ada urusan.
Pulang aja, nggak usah balik ke kantor.
Oh, nggak ada kok, Pak.
Dan memang kebetulan di kantor pun kerjanya sudah beres, Pak.
Oh ya Pak, ada yang perlu saya bantu lagi, Pak?
Saya sebetulnya pengen beliin Rena hadiah.
Beliin apa ya?
Boneka aja mas yang gede.
Masih buat Rena.
Nanti langsung kasih ke Rena.
Baik, kalau gitu saya akan cari boneka dulu untuk Rena.
Iya, tolong ya.
Terima kasih. Makasih ya.
Udah bangun.
Ya. Aku kangen sama mama sama papa.
Si gemoy kangen ya?
Ya, kita doain aja ya supaya mama, papa, sama dede Askara.
Udah bangun sayangnya Miss Kiki.
Tapi kok mukanya cemberut kayak gitu sih sayang?
Jangan cemberut dong.
Nanti Miss Kiki sedih loh liatnya.
Aku mau ketemu papa sama mama, Miss.
Boleh teleponin papa nggak?
Cuma takutnya kalau kita telepon sekarang.
Tapi aku kangen sama mama sama papa Miss Kiki.
Gak apa-apa deh Ki.
Udah tidur siang, udah makan, udah pinter.
Telepon aja kali ya bentar.
Atau kita telepon Opa Surya.
Teh. Opa Surya.
Sini, Papa minta tolong.
Itu dong, Pak.
Ada papa sama ada opa nih.
Kangen loh Mama.
Baik, Pa, tapi kangen.
Mama sama papa juga kangen sama Reina.
Rena kangen banget sama mama sama papa ya? Sama.
Jangan sedih dong sayang.
Ini kan udah ketemu sama mama, papa, sama opa meskipun dari video call.
Iya, tapi nggak bisa peluk. Waduh, aduh, aduh.
Ini masa ini punya
Itu sayang tuh.
Mama kan udah lahiran.
Sebentar lagi ya nak ya.
Sebentar lagi mama pulang bawa Askara juga ya.
Aku udah gak sabar melihat Dede Askara.
Dea Askara juga udah gak sabar loh mau ketemu kakak Rena yang baik dan pintar.
Rena udah makan belum?
Udah, Pak Bos.
Ncus bilang teleponnya kalau udah bobok siang.
Nanti pas aku bangun langsung aja aku video call.
Anaknya udah gak sabaran banget pengen video call sama mama sama papanya.
Oh ya, Pa.
Aku punya gambar sesuatu nih.
Gambar papa.
Ini aku lagi gendong Dede Askara.
Bagus banget.
Opanya nggak ada di situ.
Opa mau pulang aja deh, Opa mau pulang aja.
Bagus sekali nak gambarnya, makasih ya.
Kamu pinter banget.
Nanti kapan-kapan gambarnya lebih banyak lagi.
Ada opa, ada oma, ada Encus, ada Miss Kiki, yang lain-lain juga digambar ya.
Kalau enggak gambar opanya sendiri aja.
Askara anak mama.
Kamu harus segera pulih ya sayang.
Semua orang menyayangi kamu, rindu kamu, dan mengharapkan kamu untuk hadir di tengah-tengah mereka.
Terutama Kakak Reina.
Opanya nggak ada di situ.
Opa mau pulang aja deh, Opa mau pulang aja.
Bagus sekali nak gambarnya, makasih ya.
Kamu pinter banget.
Nanti kapan-kapan gambarnya lebih banyak lagi.
Ada opa, ada oma, ada Encus, ada Miss Kiki, yang lain-lain juga digambar ya.
Gambar opanya sendiri aja.
Askara anak mama.
Kamu harus segera pulih ya sayang.
Semua orang menyayangi kamu, rindu kamu, dan mengharapkan kamu untuk hadir di tengah-tengah mereka.
Terutama kakak.
opahnya nggak ada di situ
opahnya nggak ada di situ
Aku

terutama kak reina
belum ada perubahan yang berarti
Pantau terus ya, Sus.
Sekecil apa pun perubahan, tolong segera kasih tahu saya.
Rena jangan lupa istirahat yang banyak ya.
Sama ini, Papa mau kasih tahu.
Jadi kalau nggak nanti malam atau besok pagi, Om Randy mau ke rumah buat anterin hadiah untuk Reina.
Hadiahnya apa, Pa?
Kasih tahu nggak ya, Opa ya?
Aku udah gak sabar mau lihat bonekanya.
Sayang, Mama boleh ngobrol sama Miss Kiki dulu nggak sebentar?
Mbak Andin, Mas Al, ya ampun, kita seneng banget.
Dengar kabar kalau Mbak Andin sama Mas keadaannya udah membaik.
Ya, aduh, bahagia banget kita dengernya ya, Ki ya.
Sehat-sehat ya Andin ya, biar cepet pulang.
Pak Bos juga.
Oh, semuanya baik, Mbak.
Mbak Jessi lagi ke rumah sakit.
Terus ibu lagi istirahat.
Itu Bu Bos lagi gak enak badan.
Jadi lagi boboan.
Eh, tapi Mas Al sama Mbak Andin gak usah kepikiran.
Soalnya ibu cuma butuh istirahat aja kok.
Sama Rena ya, tolong dijagain dengan baik ya.
Oh, tenang Mas Al, Mbak Andin, pokoknya Rena sama Ibu.
Aman di sisi kita.
Mama juga mau istirahat di sini.
Udah sayang, bye bye, love you.
Ya Allah, mama sakit ya.
Aduh, senang, senang, senang.
Yaudah kalau gitu Miss Kiki ke belakang dulu ya Mbak ya, mules.
Ya, bentar ya, Mbak.
Ayo bentar ya.
Sini rambutnya terus ikat dulu biar nggak berantakan ya.
Aku udah gak sabar menunggu hadiah dari mama sama papa.
Tapi sebelumnya Ncus mau iketin rambutnya dulu ya.
Ma, udah dong, Ma.
Ya kalau memang Catherine kelihatan bahagia sekarang.
Ya udah gak apa-apa.
Iya, dan harusnya kita juga bisa kayak gitu, mah.
Tolong kita tuh harus lebih ikhlas lagi, Ma.
Mama jangan selalu memaksa Catherine untuk.
Melanjutkan pernikahan ini, Ma.
Catherine udah buat keputusan.
Dan kita harus hormat dengan keputusan itu.
Udah dulu ma, aku masih ada tugas dari Pak Al.
Adik kamu batal.
Jangan tarik-tarik. Aduh. Kita.
Kok tangan Encus ditaruh
Tarik begitu? Aku udah gak sabar.
Bawa boneka.
Pasti bonekanya bagus.
Ternyata ada di sini sayangnya Miss Kiki.
Mendingan kita masuk aja yuk.
Udah pasti ada yang dikangenin, Ayang Kiki.
Ini gemoy kagak sabar mau nunggu.
Pak Randy-nya di mari katanya.
Itu kayaknya menurut Miss Kiki.
Pasti nunggunya agak lama deh. Tuh.
Mendingan kita tunggu di dalam aja ya.
Daripada nanti kamu kepanasan.
nanti kepala nyerahnya pusing
Pusing. Ya di dalam aja.
Jangan cemberut kayak gitu dong.